Polemik tunggakan Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS berdampak di sejumlah daerah.
Di RSUD Jombang, Jawa Timur, tunggakan yang belum dibayarkan mencapai puluhan miliar rupiah.
Terhitung sejak 3 bulan lalu.
Sementara itu, Menteri Keuangan menyiapkan anggaran 4,9 triliun rupiah untuk menutup defisit BPJS.
Pihaknya juga akan mengevaluasi serta mendesain ulang.
Agar penggunaan dana BPJS efisien dan tidak mengalami defisit.
Rumah Sakit Umum Daerah Jombang ini diketahui memiliki tunggakan yang belum dibayar oleh BPJS mencapai puluhan miliar rupiah.
Tunggak ini terhitung sejak 3 bulan lalu dengan rata-rata per bulan mencapai 10 hingga 15 miliar rupiah.
Apabila tunggakan itu tidak dibayarkan, pelayanan kesehatan bagi masyarakat akan terganggu.
Sebab 85% pendapatan RSUD Jombang bergantung pada BPJS.
Untuk itu, pihak RSUD Jombang meminta BPJS segera membayar klaim yang sudah jatuh tempo tersebut.
total pendapatan kita delapan puluh delapan puluh lima persen
Persen itu berasal dari BPJS.
Dan saat ini ada keterlambatan yang sangat signifikan buat kami.
Sehingga cash ratio kita sangat terganggu.
Yang kami harapkan BPJS segera merealisasi pembayaran atas klaim yang sudah jatuh tempo.
Kalau belum jatuh tempo mungkin masih kita sadari.
Yang sudah jatuh tempo harusnya segera dibayarkan sesuai dengan aturan yang ada.
Menanggapi banyaknya keluhan tentang tunggakan BPJS.
Pemerintah pusat melalui Kementerian Keuangan sudah menyiapkan.
Anggaran Rp4,9 triliun.
Hal ini disampaikan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Usai membuka acara seminar on Tourism Development.
Di Banyuwangi, Jawa Timur, Rabu siang.
Pemerintah juga akan mengevaluasi dan mendesain ulang program jaminan sosial.
Supaya berimbang antara pengeluaran dan pendapatan dari iuran anggota BPJS.
Dengan bekerja sama antara Menteri Kesehatan,
Persatuan rumah sakit, pemerintah daerah, dan para dokter.
Pemerintah pusat akan menambahkan sekitar 4,9 triliun.
Yang akan dicairkan secara cepat.
Di dalam rangka untuk mendukung BPJS yang mengalami defisit.
Namun pada saat yang sama kita juga akan bersama-sama.
Dengan BPJS, dengan Menteri Kesehatan.
Dan dengan Persatuan Rumah Sakit Pemerintah Daerah.
Dan tentu profesi dokter untuk bisa bersama-sama.
Mendesain kembali BPJS agar dia bisa sustainable.
Di dalam jangka panjang, menengah, panjang.
Sebelumnya Badan Penyelenggara Jaminan Sosial dilaporkan.
Mengalami defisit anggaran yang mencapai 5 triliun rupiah.